Polemik penolakan mensolatkan jenazah pendukung salah satu paslon Pilkada DKI terjadi di kawasan Karet Setiabudi, Jakarta pada tanggal 7 Maret lalu.
Sebelumnya di sekitar musola sempat dipasang spanduk larangan mensolatkan jenazah pendukung salah satu paslon.
Jenazah almarhumah Hindun, warga Karet Karya 2 RT 07 yang meninggal 7 Maret lalu, tidak disalatkan di musola.
Sudarsih, anak almarhumah, menyatakan saat pencoblosan pilkada pada Februari lalu, ibunya terbukti memberikan suara untuk salah satu paslon karena ibunya mencoblos di rumah karena tidak sanggup datang ke TPS.
Perihal spanduk yang dipasang di musola, diakui warga tidak ada kaitannya dengan tindakan terhadap jenazah Hindun.
Warga tidak menyolati almarhumah karena terdesak waktu, karena waktunya memang sudah sore.
Berdasarkan kesepakatan bersama, spanduk telah dicopot dari musola.
Pada Jumat malam agar tidak memicu kejadian serupa di waktu yang akan datang. Ibu saya gimana mau disolatin di musola? Jawab Pak Ustadz katanya tidak ada orang.
Musola, di rumah aja. Dan saya yang mimpin gitu. Memang sih sampai selesai dia, sampai ikut ke kuburan. Dia ikut ke kuburan sampai itu kalau hujan dari rumah belum hujan. Sesudah nyampe ke kuburan baru hujan. Waktu, mungkin waktu ya kali ya, karena juga jamaahnya juga nggak ada, mungkin nggak ada, memang sibuk, masa hari sibuk, cuman tetap sebagian-sebagian tetap bantu-membantu itu warga siap siaga, dalam arti kata toleransinya ada juga, maksudnya membantu sampai acara itu selesai, pemakaman. Kalau memang masalah spanduk itu kayaknya kita tidak ada hubungannya dengan hal-hal seperti itu, karena spanduk itu yang kita tahu.

Dikafanin sampai anak cucunya mencium itu jam 6 kurang seperempat.
Memang kondisinya yang tidak pas.